Seperti biasa kan, cabenya 5, nggak pakai kol atau sayur lainnya.
Kok lo masih ingat aja sih, Mbak?
Kalau gue itu suka pedes dan gak suka kol.
Ya ingatlah, kamu itu nggak dibolehin mama untuk makan mie.
Kopernya Mbak Andin udah siap, Mas.
Bener-bener Mbak Andin ini bakalan gak pulang ke rumah ini.
Terus nasibnya Aladin ini gimana?
Aduh, Nak, cobaan kok besar sekali sih.
Tinggal muncul jelek gitu doang aja kok.
Aja rintangannya. Perpisahan ini terlalu menyakitkan. Persatukan mereka.
Aku benar-benar gak bisa bohong dengan perasaan aku.
Kalau aku peduli sama kamu.
Aku masih punya cinta untuk kamu, Andin.
Mama dateng gak ya ke acara cooking class?
Mama pasti datang.
Pasti mama datang.
Mbak Mirna tau gak sih?
Ya gak tau lah.
Ngomong juga belum.
Apaan sih demplon?
Jadi gini loh, Mbak.
Mas Al tadi masa nyuruh Kiki buat ngeberesin semua barang-barang Mbak Andin.
Baju bajunya Mbak Andin terus dimasukin ke koper.
Kayaknya Mbak Andin udah nggak tinggal lagi di sini deh, Mbak.
Kok malah melotot-melotot?
Kita bakal kehilangan Mbak Andin, Mbak.
Kalau emang Mbak Andin udah gak tinggal lagi di sini.
Gue bukannya melotot.
Itu ngasih kode, ngasih kode.
Si Rena tuh lagi ngarepin emaknya dateng ke acara sekolahannya.
Kalau pergi, aduh.
Kayaknya salah omong ya aku.
Masalah baru lagi.
Diamuk lagi sama Mas Al ini.
Kalau kayak gini caranya.
Om, Mama pergi, Om.
Tolong aku, Om Baik.
Om, aku mau Mama datang pas cooking class.
Tolong aku ya, Om Baik.
Tapi sekarang berhenti nangis ya.
Makasih ya, Om Baik.
Nanti telepon lagi ya.
Andin harus berpisah dengan Reina.
Aku harus persatukan Andin dan juga Rena kembali.
Kamu udah makan?
Makan malam di sini yuk.
Udah nanti aja dulu.
Temenin Mbak makan malam lah.
Ya, Mbak sendirian di sini.
Gak ada yang nemenin.
Nah gitu dong.
Kita udah jarang lo ngumpul-ngumpul.
Setidaknya ada kamu yang bisa nemenin Mbak di masa.
Kalau ada gue di sini, justru Nino jadi nggak bisa deketin Mbak Andin kan?
Mama tadi sih pergi dan mama gak masak.
Mau masak mie instan?
Udah lama nih, ayo.
masak airnya ya mbak
Gue masak airnya ya, Mbak.
Seperti biasa kan?
Cabenya 5, nggak pakai kol.
Atau sayur lainnya.
Kok lo masih ingat aja sih, Mbak?
Kalau gue itu suka pedes dan gak suka kol.
Ya ingat lah.
Kamu itu gak dibolehin mama.
Untuk makan mie.
Tapi kamu selalu minta tolong sama Mbak.
Jadi kamu minta tolong Mbak untuk bikin diem-diem.
Sampai Mbak akhirnya yang kena marah sama mama.

mau aja gue suruh
Sendirilah.
Mau aja gue suruh.
pasti akan melakukan apapun
Sama mama.
Namanya juga seorang kakak, Elsa.
Pasti akan melakukan apa pun.
Untuk membahagiakan adiknya.
Dan itu berlaku juga buat Nino.
Lo begitu ikhlas.
Saat lo tahu gue udah nikah sama Nino.
Untuk potongin ini bumbunya.